Permintaan kue kering di Kota Bandung meningkat jelang Lebaran 2018.
2 pekan jelang Idul Fitri 2018, permintaan kue kering di Kota Bandung meningkat.
Hal ini dimanfaatkan oleh sejumlah produsen kue kering untuk meningkatkan produksinya.
Salah satu produsen dengan skala besar di Kota Bandung tahun ini bisa menjual hingga 500 ribu stoples.
Produsen dengan skala besar ini sudah memulai produksi kue kering dari 5 bulan yang lalu.
Hal ini dilakukan guna mengantisipasi permintaan berlebih jelang Lebaran.
Meskipun banyak varian rasa, Nastar Green Tea menjadi primadona yang dicari konsumen.
Harga yang ditawarkan mulai Rp90.000 per stoplesnya.
Kita ini karakternya memang produk lebaran ya.
Jadi menjelang Lebaran ini kita persiapannya dari 5 bulan sebelumnya untuk produksi.
Kebutuhan di Lebaran.
Jadi ya lumayan dari 5 bulan kemarin udah mulai sibuk sih.
Sekarang jadi tinggal distribusi aja gitu kita ke reseller kita sama ke konsumen.
Jadi sisanya ini kita di luar Lebaran penjualan kue kering sangat turun drastis lah gitu.
Sementara, untuk salah satu produsen kue skala rumahan,
Dalam sebulan mampu memproduksi 500 toples.
Penjualan dilakukan dari mulut ke mulut dan mampu.
Memberikan keuntungan dua kali lipat di luar bulan Ramadan.
Harga yang ditawarkan berkisar Rp35.000 hingga Rp80.000 per stoples.
Alhamdulillah ada, pasti ada kalau menjelang Ramadan, menjelang Lebaran gitu.
Mungkin kualitas dijaga dari bahannya juga spesial semua.
Mungkin kan orang kalau misalnya enak nggak lupa lah gitu, pasti balik lagi.
Jualan ke mana aja, Bu?
Jalan dari.
Tak kalah dengan produsen skala besar,
Di skala rumahan ini juga dijual beragam varian kue.
Mulai kue kastengel hingga putri salju.
Kue nastar hingga kini masih menjadi favorit konsumen.
Walaupun produsen kue menjamur tidak berdampak pada penurunan keuntungan.
Karena sebanding dengan permintaan yang tinggi dari konsumen.
Kiki Haryadi, Bandung.